Bank Indonesia Perwakilan Balikpapan menyiapkan uang layak edar senilai 1,8 triliun rupiah untuk keperluan Ramadan dan Idul Fitri tahun ini.
Jumlah ini naik 13% dibandingkan tahun 2023 lalu.
Kantor Perwakilan Bank Indonesia Balikpapan menyiapkan uang kartal sebesar 1,8 triliun rupiah untuk memenuhi kebutuhan uang layak edar masyarakat di Kota Balikpapan.
Kabupaten Penajam Paser Utara, dan Kabupaten Paser selama periode Ramadan sampai dengan Idul Fitri 2000.
Jumlah kebutuhan uang kartal tersebut naik 13% dibanding tahun 2023, yaitu Rp1,65 triliun.
Peningkatan ini sejalan dengan optimisme perbankan terhadap pertumbuhan uang kartal di bulan Ramadan 2022.
Seiring semakin meningkatnya konsumsi rumah tangga, peningkatan penduduk di Balikpapan sebagai dampak akselerasi pembangunan proyek IKN.
Serta pemenuhan kebutuhan uang dari Balikpapan ke wilayah lain.
Dalam memastikan ketersediaan uang rupiah yang berkualitas dan layak edar.
KPw BI Balikpapan bekerja sama dengan perbankan di wilayah kerja.
Membuka layanan penukaran uang di 135 titik serta layanan kas keliling bersama dengan 7 perbankan.
Dari sisi jumlah kami sudah siapkan uang yang cukup.
Kita tahun ini kita siapkan.
1,8 triliun tahun ini.
Naik sekitar 30% di tahun lalu.
1,6, saya pikir dengan itu kita bisa memenuhi jumlah cukup.
Kepada masyarakat Balikpapan selama Ramadan dan Idul Fitri tahun ini.
Pertama, Balikpapan adalah kota jujukan dari wilayah sekitar kita.
Ada dari kalau orang PPU pasti kan ke Balikpapan.
Kedua adalah kemudian proyek IKN.
Selama ini masih berjalan, saya pikir itu sangat signifikan.
Mempengaruhi penambahan uang berkartal di Balikpapan.
Dua hal itu yang memang menjadi faktor kenapa kemudian tahun ini naik cukup tinggi 13,2.
BI Balikpapan juga mendorong masyarakat untuk mengoptimalkan transaksi pembayaran secara non-tunai.
Termasuk di antaranya QRIS, agar menghindari peningkatan transaksi tunai di bulan Ramadan.
Dan Idul Fitri 1445 Hijriah. Rizky Ramir Dahlan, Kompas.